Pak Wakil Gubernur kita nih yang ganteng, kalau janji udah pasti datang, terkecuali kalau ada halangan. Itu kan di luar.

Ditinjau dari utusan Formula E, insya Allah di bulan ini.